Smart Balance Wheels atau roda elektrik kini tak sekedar menjadi ajang hiburan bagi penggemarnya.
Di Sidoarjo, penggemarnya menjadikan permainan satu ini sebagai peluang melatih kecerdasan otak kanan dan kiri.
Tak hanya jadi ajang hiburan, aksi mereka sekaligus membawa pesan bahwa alat ini bisa menjadi sarana transportasi masa depan.
Smart Balance Wheels atau permainan roda elektrik masih jarang ditemui di tanah air.
Hal inilah yang mendorong sebuah komunitas yang beranggotakan para pemilik usaha persewaan Smart Balance Wheels ini gencar memperkenalkannya ke tengah masyarakat.
Salah satunya dengan atraksi yang digelar di salah satu pusat kuliner di Sidoarjo, Jawa Timur.
Dengan keahlian yang dimilikinya, anggota komunitas ini memperagakan.
Beragam atraksi yang menarik.
Di antaranya berjalan mengular, berjalan mundur, melompat, berjalan duduk, hingga berjalan sambil menari layaknya balerina.
Tak ayal, penampilan mereka menjadi daya tarik tersendiri bagi sejumlah warga yang datang.
Waktu pertama kali nyoba sih takut, jatuh-jatuh terus.
Tapi setelah diajarin 1 menit bisa seru juga mainnya.
Kira-kira mau beli nggak nanti nih kayak gini?
Selain itu, alat yang sangat membutuhkan keseimbangan tubuh ini kini menjadi alternatif untuk melatih kecerdasan otak.
Dengan seiring menggunakannya, alat ini dipercaya bisa melatih otak kanan dan kiri dengan baik.
Alat ini kan ada giroskopnya nih.
Untuk membuat alat ini.
Jadi untuk perkembangan otak kanan dan otak kiri anak-anak itu baik, bagus banget.
Meski terlihat ramping, Smart Balance Wheels ini dapat berjalan dengan kecepatan 20 km per jam dan mampu membawa beban maksimal 120 kg.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.